Ya, syarat vaksinasi pengunjung yang akan masuk mal atau pusat perbelanjaan mungkin disambut baik oleh beberapa pihak mengingat selama PPKM darurat, mal, pusat perbelanjaan menjadi sektor yang tiarap.
Tapi tentunya persyaratan ini harus dibarengi dengan pengawasan.
Kami bahas bersama Ellen Hidayat, Ketua Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia DKI Jakarta, dan juga Tri Yunis Miko, epidemiolog FKM UI.
Selamat malam Bu Helen dan juga Pak Yunis.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, terima kasih Bapak dan juga Ibu sudah bergabung. Saya ke Bu Elon terlebih dahulu.
Jadi sosialisasi aturan ini Bu Ellen sudah sejauh mana dan mal atau pusat perbelanjaan yang menyanggupi di ibu kota DKI Jakarta dengan aturan ini sudah berapa persen, Bu Helen?
Jadi peraturan ini, surat keputusan dari Pak Gubernur baru kami terima kemarin.
Dan hari ini kami sudah mengarahkan 85 pusat belanja yang ada di DKI Jakarta.
Sudah mulai memberitahukan sosialisasi kepada masyarakat bahwa untuk memasuki pusat belanja, maka pengunjung harus membawa sertifikat vaksin, tentu juga KTP.
Dan untuk karyawan pusat belanja juga sudah harus divaksin minimal vaksinasi satu.
Oke, jadi intinya semua pusat perbelanjaan atau mal yang menyanggupi dengan syarat ini pun.
Pegawai atau staffnya pun sudah dijamin semuanya sudah mendapatkan vaksin ya, Bu?
Jadi perlu kami sampaikan bahwa untuk APPBI DKI Jakarta adalah asosiasi yang pertama mendapatkan vaksinasi pada saat awal April.
Kami sudah melakukan vaksinasi kepada karyawan pusat belanja itu secara total kurang lebih 285 ribu orang.
Jadi untuk karyawan kami tidak.
Ada kesulitan, tinggal ini masalah pengunjung.
Oke, hanya masalah pengunjung.
Nah, artinya bagaimana nanti kesiapan dari mal atau pusat perbelanjaan ini kalau memang sudah dibuka dengan syarat vaksinasi pengunjung, kemudian pengawasannya akan seperti apa?
Ini sudah didiskusikan, sudah di skemanya seperti apa?
Ya, ini sudah dibicarakan juga untuk semuanya beserta tentunya pemerintah bahwa nantinya akan ada QR code.
Untuk Peduli Lindungi yang akan juga dipasang di setiap akses-akses pusat belanja.
Namun bila mana untuk QR code tersebut belum selesai, maka sementara kami akan lakukan secara manual, di mana kami harapkan setiap pengunjung yang datang itu sudah membawa sertifikat.
Di samping tentunya kami harapkan juga akses-akses tersebut untuk memudahkan pengunjung untuk mendownload ataupun mengunduh Peduli Lindungi.
Maka kami juga akan menyediakan peralatan-peralatan yang dibutuhkan.
Oke, baik. Saya ke Pak Yunis.
Pak Yunis, dengan adanya syarat vaksinasi ini, tanggapan Anda melihat apakah ini persyaratan yang cukup masuk akal, cukup tepat, betul untuk mendorong percepatan vaksinasi dan juga herd immunity?
Kalau berbicara percepatan vaksinasi, tapi nyatanya sampai sekarang pun masih banyak atau masih ada beberapa daerah yang masih merasa kekurangan stok vaksin gitu, Pak.
Yang mungkin juga sudah siap.
Dengan adanya pembukaan mal atau pusat perbelanjaan dengan syarat pengunjung yang vaksin ini?
Ya, ada dua sisi ya. Satu ada sisi hukumnya, kedua ada sisi penularannya atau epidemiologinya.
Jadi dari sisi hukum bahwa imunisasi atau vaksinasi itu sebenarnya bukan kewajiban.
Itu adalah hak warga negara Indonesia. Semua berhak dapatkan, tapi bukan kewajiban.
Atau wajib disuntik. Karena itu tidak bisa dibenarkan secara hukum kalau kewajiban.
Karena itu bukan kewajiban, berarti tidak bisa dijadikan kewajiban masuk mal, kewajiban masuk rumah sakit, kewajiban masuk apa pun gitu.
Jadi menurut saya ini kebijaksanaan yang tidak berdasarkan hukum yang jelas.
Jadi kalau itu kebijakan masuk mau.
Harus dengan vaksinasi, menurut saya sih ya boleh-boleh saja.
Tapi itu bukan kewajiban harusnya ya. Bukan kewajiban. Ya, jadi itu harusnya.
Yang kedua adalah dari sisi penularan.
Bahwa yang divaksin apakah dijamin tidak menularkan?
Apakah dia yang divaksin itu tidak akan jadi sakit?
Itu kan pertanyaan yang mendasar.
Bahwa tenaga kesehatan itu sudah divaksin banyak yang sakit.
Jadi menurut saya.
Itu juga bukan dasar untuk memutus rantai penularan.
Yang benar adalah kalau mau masuk ke mal ya harus pakai masker begitu.
Harus jaga jarak, itu harus pasti.
Ya, itu senjata utama harus pakai masker.
Kalau perlu double begitu dan jaga jarak.
Yang perlu ditekankan adalah pakai masker dan jaga jarak begitu.
Kalau kemudian di screening.
Dengan suhunya atau dengan saturasi oksigennya kalau perlu.
Kalau perlu saturasi oksigen itu malah lebih masuk akal dibanding pakai kartu vaksinasi.
Tapi tujuannya apa begitu?
Kalau tujuannya itu mewajibkan, tidak mungkin kalau tujuan memutus rantai penularan.
Juga tidak mungkin dengan memaksa pengunjung mal.
Dan itu tidak cuma harus pengunjung mal.
Berarti harus pengunjung pasar tradisional.
Pengunjung semua sarana publik itu harus pakai kartu vaksinasi.
Dan itu tidak dilakukan.
Itu yang salah menurut saya kewajiban SK gubernur tersebut begitu.
Oke, jadi Anda melihat kurang begitu ada esensinya ya.
Dan tidak ada jaminan juga bahwa pengunjung yang masuk itu tidak menularkan atau bebas dari COVID-19.
Karena banyak kasus pun sudah divaksin pun juga bisa terkena ya.
Oke, Bu Ellen, bagaimana menjawab?
Menjawab kekhawatiran dari Pak Yunis dan juga mungkin banyak pihak di luar sana gitu.
Bahwa tidak begitu ada esensinya, tidak menjamin.
Apalagi kita tahu kan selama ini mall indoor ya kan ada di dalam ruangan.
Begitu juga ada pembukaan restoran.
Apa, jadi orang sambil makan gitu, walaupun jaga jarak tapi makan di ruangan yang sama dengan membuka masker.
Jadi memang mal atau pusat perbelanjaan itu masih berisiko sebagai tempat penularan.
Dan kalau kata Pak Yunis tidak berarti bisa memutus mata rantai penularan.
Nah, bagaimana ini juga dikomunikasikan, bagaimana antisipasinya juga pertanggungjawabannya nanti, Bu Ellen?
Jadi ini adalah pertanggungan jawaban dari pusat belanja ataupun fasilitas umum lainnya kepada Pemprov DKI Jakarta.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bapak Tri itu memang seyogyanya juga bisa disampaikan ke pihak Pemprov.
Namun kami sebagai pelaku usaha yang memang juga dikenakan peraturan tersebut.
Jadi kami harus menjalankannya.
Memang dari kami lihat segi positifnya adalah sehingga memudahkan untuk tracing bila mana ada segala sesuatu.
Namun perlu kami sampaikan bahwa untuk pusat belanja DKI Jakarta sebanyak 85 anggota kami.
Selama ini kami bukan merupakan klaster COVID-19.
Dan kami juga memang sudah melakukan semua protokol kesehatan dengan sangat baik, disiplin, dan sampai dengan hari ini.
Ya, mungkin Bapak Tri dari pihak yang melihat mungkin tadi menyampaikan.
Ya, semoga saja nanti bisa dipelajari lebih lanjut untuk dikembangkan.
Bila mana tidak dilakukan serentak kepada pelaku usaha ataupun industri-industri lainnya.
Mungkin gitu ya, Pak.
Tadi ya, jadi dikatakan tidak terlalu terasa Pak ya hasilnya.
Jadi kami selaku pelaku usaha tetap menyambut baik peraturan-peraturan yang diterapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Bahkan kami juga berencana, bahkan juga sedang jalan, melakukan membuat lagi.
Yang lalu kami sudah membuat sentra-sentra vaksinasi.
Dan kami juga untuk membantu.
Maka kami juga akan membuat lagi di pusat belanja pusat belanja.
Yang kita sebut sentra vaksinasi.
Bagi masyarakat yang datang mungkin yang lalu kesulitan mendapatkan tempat vaksinasi.
Maka sekarang bisa dimudahkan langsung bisa vaksinasi di pusat belanja.
Itu yang sedang kami siapkan untuk mengantisipasi masalah-masalah yang terjadi.
Penting menurut kami adalah app yang diminta digunakan itu benar-benar juga bisa tepat.
Sehingga tidak terjadi penumpukan ataupun antrian.
Karena memang tidak mudah semua orang mengenal app ya yang dipakai.
Itu saja yang kami harapkan.
Pak Yudis, silakan menanggapi, artinya apakah Anda punya solusi?
Karena kan teman-teman dari pelaku usaha, apalagi yang di mall pusat perbelanjaan tuh tiarap banget kan Pak selama PPKM darurat.
Kemudian juga biasanya kalau satu sektor dibuka, ini berpotensi adanya sektor sektor lain.
Jadi diikuti, misalnya nanti ke depannya akan ada salon, apalagi tempat wisata pun juga bisa menerapkan hal serupa.
Bagaimana menurut Anda?
Ya, jadi pusat belanja menjadi contoh untuk pelaksanaan PSKGB yang salah begitu.
Jadi Bu Ellen mengatakan kalau.
Terus pusat belanja atau mal itu menyediakan fasilitas pelayanan imunisasi itu bagus.
Jadi menurut saya jangan dilarang, kalau yang datang tidak diimunisasi, diimunisasi aja di mall.
Itu lebih gampang begitu daripada memaksakan semua orang divaksin.
Kalau kemudian dia punya efek samping atau punya penyakit penyerta yang tidak bisa divaksinasi kan clear.
Boleh masuk gitu.
Jadi menurut saya dengan menyediakan fasilitas pelayanan imunisasi di mal, itulah adalah jalan keluar.
Supaya orang yang masuk mal kemudian bisa divaksinasi begitu.
Jangan dipaksakan lah.
Dan itu tidak mengurangi penularan begitu.
Sk gubernurnya salah.
Kita akan pantau nanti perkembangannya.
Jadi banyak pihak yang akan mengawal, mudah-mudahan tidak akan menjadi yang dikhawatirkan, artinya klaster pusat perbelanjaan atau mal, ya kan.
Karena.
Asosiasi Pusat atau APBBI juga menjamin bahwa semua akan terkontrol, akan diawasi dengan baik ya.
Terima kasih Pak Yunis dan juga Bu Ellen sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.